Direktur Utama Bulog Budi Waseso berpendapat tata niaga pangan nasional masih morat-marit.
Mantan Jenderal Polisi Bintang 3 ini menilai tugas Bulog sebagai penjaga ketahanan pangan direduksi pada penanganan masalah beras saja.
Padahal masih ada beberapa bahan pokok yang lain yang harus diperhatikan ketersediaannya.
Dalam diskusi Roundtable Ketahanan Pangan Nasional tahun Politik 2019.
Direktur Utama Bulog Budi Waseso mengatakan pihaknya ditantang oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk mampu menjamin ketersediaan pemerintah tanpa harus impor.
Untuk itu, Bulog telah berupaya menyerap secara maksimal produksi beras dalam negeri.
Ya, apakah memang pemikiran saya yang salah ya. Tapi sekarang ini saya lihat, waduh, morat-marit kalau menurut saya. Ya, kalau kita bicara kewenangan Bulog ya, yang tadi selain itu dengan Perpres itu ya 48 itu.
Kita ini punya tanggung jawab ya dari beberapa 11 bahan pokok.
Tapi sampai hari ini nggak jalan.
Bulog itu kan hanya dikebiri soal beras, itu pun penugasan.
Dan beras itu juga bukan satu-satunya Bulog.
Tatanan aturan ya itu yang mengatur Bulog juga.
Menurut saya ya, itu juga menyulitkan Bulog untuk.
Melakukan penyerapan maksimal.